Tidak peduli dengan usia yang sudah senja, seorang nenek berusia 74 tahun di Lamongan.
Menggeluti pekerjaan menjadi tukang tambal ban.
Pekerjaan yang tidak biasa dilakukan perempuan ini.
Ia lakukan sehari-hari untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Beginilah suasana bengkel kecil milik Ruminem.
Nenek warga Desa Bulu, Kecamatan Sekaran, Kabupaten Lamongan.
Di tempat ini Ruminem sehari-hari bekerja sebagai tukang tambal ban di pinggir jalan raya.
Warga sekitar atau para pelanggan biasanya memanggil Mbok Inem.
Meski sudah berusia 74 tahun,
Tangan keriput Mbok Inem masih terampil mengeluarkan ban dalam.
Kemudian menambal ban motor milik pelanggannya yang bocor.
Kelihayan itu tidak berkurang meski Mbok Inem saat ini tengah berpuasa.
Sudah 30 tahun Rumina menjalani profesi sebagai tukang tambal ban.
Dia hanya ditemani sang suami.
Anak satu-satunya sudah menikah dan jarang menjenguk.
Sudah lama Mbak menggeluti ini Mbak, tambal ban?
Dapat berapa biasanya? Ya, 40, 50 gitu. Mbah.
Semangatnya kok masih tinggi, Mbak, tambal ban ini.
Untuk apa, Mbak, ini hasil tambal ban ini?
Untuk makan, untuk kebutuhan sehari-hari.
Meski kondisinya sederhana, tidak sedikit warga yang menginginkan jasa tambal Mbok Inem.
Selain hasilnya bagus, harga jasanya juga murah.
Alhamdulillah luar biasa.
Dan kita sebenarnya malu.
Sebagai anak muda melihat beliau yang sudah sepuh.
Sangat luar biasa.
Etos kerjanya sangat memuaskan sekali.
Murah, Mas, murah sini.
Murah, murah sekali, hanya 5.000.
Inem berharap di bulan Ramadan penuh berkah ini.
Banyak pelanggan yang datang dan pendapatannya meningkat.
Agar bisa mendapatkan rezeki lebih menyambut Lebaran nanti.